Peringatan Hari Nusantara 2017 dipusatkan di Pelabuhan Muara Jati, Cirebon, Jawa Barat.
Peringatan tersebut dimeriahkan dengan berbagai atraksi mengagumkan dari para prajurit TNI.
Dalam peringatan Hari Nusantara yang dipusatkan di Pelabuhan Muara Jati, Kota Cirebon, Jawa Barat,
Anggota TNI Angkatan Darat, Laut, dan Udara melakukan sejumlah atraksi.
Mereka melakukan simulasi penyelamatan korban kecelakaan kapal di tengah laut.
Dengan menggunakan helikopter dan sejumlah kapal bot.
Petugas TNI dengan cepat melakukan penyelamatan kepada para korban tenggelam.
Atraksi mengagumkan juga ditampilkan oleh sejumlah pasukan elit dari berbagai angkatan dalam melakukan terjun payung.
Hal ini pun mengundang decak kagum warga yang menghadiri peringatan Hari Nusantara ini.
Acara turut dihadiri oleh Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo, Gubernur Jawa Barat,
Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Ade Supandi, dan Pangdam Siliwangi.
Sekarang memang tol laut itu diawali dari 3 tahun pemerintahan Pak Jokowi ini. Ibu-ibu mundur dulu, sekarang sudah ada Semuanya duduk.
Kalau kita mau jujur, 90% pelabuhan-pelabuhan kecil dan besar itu ditingkatkan.
Yang tadi saya sebut dari Sabang sampai Merauke berjajar.
Makanya Ibu mohon maaf duduk deh Bu, biar saya manggilnya enak ya. Pulau-pulau sambung menyambung pelabuhannya ada, baik udara maupun laut khususnya. Ayo dong Ibu cantik.
Termasuk dengan perkuatan TNI Angkatan Laut.
Tahun depan udah punya 4 kapal selam.
Dari 151 kapal perang mau ditingkatkan.
Memperkuat wilayah kepulauan kita yang begitu besar ini.
Melalui peringatan Hari Nusantara ini, diharapkan poros maritim terus diperkuat. Jerry Komara, Cirebon.